Sama Warno. Kan dia lagi belajar. Papi nggak marahin, Mi. Nggak marahin gimana? Lah wong papi aja itu kalau ngomong sama Warno ketus. Kalau sama klien aja bisa sabar. Sama anak sendiri? Boh.
Maafin papi deh, Mi.
Kalau Ines gak mau bantuin gimana?
Sebenarnya Ines apa Ines sih?
Tapi enakan Ines, Yan.
Terserah lu dah.
Eh, yaudah yaudah.
Yang penting lu jawab pertanyaan gue.
Pertanyaan yang mana?
Itu pertanyaan gue yang tadi.
Kalau Ines gak mau bantuin gimana?
Gue juga gak tahu, Bar.
Nyesel gue nanya sama lu.
Pertanyaan pertama gue diganggu.
Terus gue nanya ulang, lu nggak tahu jawabannya.
Yaudah balik aja.
Jangan ngambek gitu loh.
Lo gimana sih gitu doang ngambek?
Kalau Ines gak mau bantuin.
Yang bener aja lu, Yan.
Tuh, lihat mobil mama seleb.
Biar gua nggak salah nangkepnya.
Eh, lo mau ngapain?
Mau buka jendelanya?
Biar mereka tahu kalau Beb Acil ini cantik ya.
Eh, udah, gak usah, gak usah.
Aduh, tuh kan.
Eh, jangan, jangan.
Aduh, ngapain sih?
Udah ini tutup.
Eh, itu si Warno ngapain ya?
Jangan dibuka gitu.
Handphonenya Acil ditinggal, Be.
Demen banget tuh.
Jalan berdua sama Warno.
Buktinya handphonenya ditinggal.
Dimatiin siapa, Yan?
Lu juga bisa gak sih?
Jangan marah-marah dulu.
Papi itu jangan pernah marah-marah sama Warno.
Kan dia lagi belajar.
Kalau sama klien aja bisa sabar.
Sama anak sendiri.
Ya maafin papi deh, Mi.
Kok nggak ada fotonya Acil?
Mungkin belum kefoto kali Mi.
Pak, Pak, Pak.
Mana gua tahu.
Tunggu, tunggu.
Mau pada ke mana?
Bukan nanya lu berdua.
Kan saya yang tahu, Bu.
Iya, Bu, orang kita yang ngasih tahu.
Eh, bapak-bapak, denger ya.
Kalau mereka ngasih tahu.
Emang kenapa, Bu?
Semalam aja mereka bikin ulah.
Katanya ada KDRT.
Kirain dianiaya sama siapa?
Nggak tahu Yan, gimana Yan?
Eh, Bari Pian, ada apa?
Acil dianiaya. Iya.
Gak bisa lah, saya mau narik ini.
Bang, ntar aja gue bayar beneran.
Udah, Bang, pinjam motornya.
Aduh, minjem dulu helmnya. Maaf, maaf, maaf.
Tapi itu bensin.
Percaya sama kami.
Eh, Bari, Pian.
Bensinnya udah mau habis.
Nanti kayak semalam, bilangnya KDRT ternyata enggak.
Yakin gua ngeliat sendiri.
Ini gue sama Bari lagi ngejar mobilnya.

suara lo kurang jelas
itu mobilnya yan
bar bar bar kejar bar
Apa?
Apa?
lo duduk juga
Jelas.
Ber, kejar.
Aja.
Ke mana?

Halo? Halo?
Juga.

acil jangan kemana mana
acil jangan kemana mana
Udah belum?
acil jangan kemana mana
Ngomong.
acil jangan kemana mana
Acil dianiaya.
acil jangan kemana mana
acil jangan kemana mana
Mau ke rumahnya.
acil jangan kemana mana
Acil kenapa-napa.
Gue main.
acil jangan kemana mana
Pura-pura ambil.
Barangnya ketinggalan.
Gak kerasa ya, Cil.
Perasaan baru kemarin.
Ternyata ibu yang takut kehilangan.
Lu.
acil jangan kemana mana
Bapak mah.
Sudah ke mana mana.

Ke rumah Acil yuk.
Bu, rumah Warno, rumah Acil.
Takutnya Pak Tohari nungguin.
Mungkin aja tuh.
Pak, kalau Pak Tohari mau ngobrol, pasti telpon kita.
Kan Pak Tohari bisa aja nggak punya kuota.
Emangnya kita jarang punya kuota?
Ntaran aja dah.
Ngomong sana.
Ntar kalau Pak Tohari sama Bu Mama Seleb udah balik.
Lagian ngapain sih, Pak?
Sering banget ngajakin ke sono.
Eh, kok kita lewat jalan sini?
Kalau ke restoran ikan pepes.
Loh, ya mana gue tahu.
Yang tahu jalan sini pepesekan kan lu doang.
Gimana kalau kita main tebak-tebakan?